B. Satu bungkus plastik kecil berisi narkotika jenis sabu berat 1.
Gram bruto telah dimusnahkan berdasarkan berita acara.
Pemusnahan barang bukti tanggal 20 Desember.
Dengan berat tembak.
Ke hari Rabu tanggal 5 April 2023 jam 9.00 WIB.
Agendanya penyampaian nota pembelaan dari penasihat hukum terdakwa atau dari terdakwa.
Bungkus plastik kecil berisi narkotika jenis sabu berat.
102 gram bruto telah dimusnahkan berdasarkan.